Dari sepekan setelah bencana tsunami di Selat Sunda, banyak warga Teluk Labuan, Banten mulai kembali ke lokasi rumah masing-masing.
Warga mengais puing rumah berharap bisa menemukan benda berharga yang tersisa.
Wiwi hanya bisa termenung menatap reruntuhan rumahnya di Kampung Teluk, Labuan, Banten.
Ini adalah kali pertama ia datang ke lokasi rumahnya yang tersapu gelombang setelah sebelumnya mengungsi ke rumah saudaranya.
Wiwi bersama suami dan anak bungsunya selamat saat gelombang tsunami menerjang.
Yang ombak ketiga itu gede, langsung ke bawah aja itu berempat. Iya, kejebak di dalam gitu.
Pas udah ada ombak lagi itu langsung ini rumah runtuh.
Ia mencoba mengais benda berharga yang ada di reruntuhan, namun tak ada satupun yang tersisa.
Kulkas dan televisi yang ditemukan pun sudah dalam kondisi rusak.
Ia mengaku trauma dan tak ingin kembali tinggal di sini.
Katanya sih mau ada yang ngasih sumbangan ini katanya. Tahu di sini, tahu di mana.
Tapi saya mah kayaknya mah nggak mau gitu di sini lagi, takut.
Pemerintah Kabupaten Pandeglang merencanakan untuk membangun hunian sementara bagi korban tsunami.
Saat ini prosesnya telah memasuki tahap survei lokasi oleh BNPB.
Dibahas oleh BNPB bahwa bagaimana nanti konstruksinya untuk para pengungsi ditempatkan di tempat yang lebih layak.
Walaupun memang tidak permanen atau bukan semi.

121 yang

menurut bnpb ini adalah hal yang lebih nyaman
Menurut BNPB, ada lebih dari 2.700 rumah yang rusak akibat tsunami Selat Sunda.
Reza Ramadan, Labuan.